Dan Cawapres Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar berikut ini.
Selamat siang, salam sejahtera untuk semuanya.
Alhamdulillah pada pagi menuju siang hari ini kita bersama-sama di markas Timnas Amin.
Berkumpul bersama dengan tim hukum nasional yang dipimpin oleh Bapak Ari Yusuf Amir.
Yang beliau nanti akan.
Membawa semua dokumen-dokumen terkait dengan proses hukum yang akan berlangsung.
Jadi pagi hari ini kita tadi berjumpa sebentar, lalu mereka bersiap akan segera menuju ke MK.
Jadi pagi hari ini sudah fase berikutnya seperti kami sampaikan tadi malam.
Bahwa kita menginginkan agar.
Kita menjadi lebih baik dan harapannya dengan adanya proses di MK bisa menjadi pembelajaran juga bagi kita semua.
Itu saja sebagai pengantar, silakan kalau nanti teman-teman ada pertanyaan.
Tapi saya akan nanti memberikan kesempatan juga pada Pak Ari untuk menjelaskan.

mas apakah dengan adanya pengajuan juga saat ini ke mk artinya dari paswa satu menunda sementara
Pernyataan yang Mas Anies sampaikan melalui video semalam kurang lebih situasinya sama seperti pemilu sebelumnya.
Di mana Mas Anies menyatakan itu adalah hasil penghitungan.
Mas Anies belum bisa begitu menerima bahwa pemenang pemilu ini adalah paslon.

Akan menggugat ke MK. Sedangkan kemarin malam Nasdem menyatakan menerima hasil pemilu. Kenapa seperti terkesan ada beda sikap begitu antara tim hukum dan Nasdem? Ya.
Terkait pertanyaan pertama, biar nanti Pak Ari ya, Pak Ari yang menjelaskan.
Saya tegaskan sekali lagi.
Proses dan hasil sama-sama penting.
Karena proses yang benar akan memberikan hasil yang benar pula.
Dan bila ada proses yang bermasalah, maka hasilnya bermasalah pula.
Jadi kita ingin menegaskan kepada semua.
Bahwa apa yang kita alami, kita saksikan, dan disaksikan oleh begitu banyak.
Aturan sampai eksekusi ada banyak di situ problem.
Nah, kita ingin agar itu semua dikoreksi.
Supaya kejadian seperti ini tidak berulang lagi.
Jadi ini bukan semata-mata soal protokol saja.
Protokol tentang ucapan, tidak ucapan, bukan di situ.
Bagaimana proses itu bisa diperbaiki.
Dan harapannya mutu nanti kita juga akan lebih baik lagi.
Kita semua memahami bahwa sedang menjalani proses konstitusional.
Memiliki hak konstitusional dan partai politik.
Juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai.
Dan insya Allah kita terus sejalan di dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
Jadi di aspek itu kita bersama-sama.
Dan kita saling menghormati.
Kita juga menghormati langkah yang diambil oleh semua partai-partai lain.
Dan harapannya nanti kita akan melihat demokrasi kita bisa lebih baik ya.